Peri di saldo.
Bayangkan jika terjadi pertempuran antar peri.
Kisah ini berbicara tentang pertempuran ganas dari makhluk terpesona.
Yang menyerah pada kesombongan mereka.
Dan melemparkan keseimbangan sebuah kota bernama Saldo.
Tak pernah aku pikirkan dalam hidupku bahwa aku akan membenci musim favoritku.
Tapi hujan ini tidak berhenti.
Aduh, yang benar saja.
Papa akan memperbaiki atap.
Apa yang kita lakukan sekarang, Sony?
Saat dia melihat keluar jendelanya.
Meliot menyadari bahwa ini adalah pertama kalinya dia melihat lingkungannya yang aneh.
Meliot adalah putri Alexander.
Dia adalah pria rendah hati yang mencintai putrinya dan sangat melindunginya.
Sebagai seorang anak, Meliot selalu berpikir bahwa bukitnya sangat sepi.
Alexander dan Meliot adalah satu-satunya yang tinggal di bukit itu.
Tapi hanya beberapa bulan setelah ayahnya meninggal.
Saldo diguyur hujan.
Tidak ada sinar matahari.
Dan saat itulah gubuk kecil di dasar bukit muncul di malam hari.
Tapi hari ini, Meliot yang ingin memperbaiki atap pondoknya terpaksa mencari bantuan.
Meliot berada di luar rumah mereka.
Saat itu dia melihat tiga makhluk berkepala burung hantu keluar.
Tapi bukannya takut pada makhluk yang tampak berbeda ini, Melia tersenyum pada mereka.
Dan ini saudaraku, Squill dan Dodder.
kau adalah putri alexander nonamikus
Kau adalah putri Alexander, Nona.
kau adalah putri alexander nonamikus
kami turut berduka tentang ayahmu
Kami turut berduka tentang ayahmu.
Kau tahu kami adalah tetangga.
maksudku aku yakin kau tahu itu
Aku yakin kau tahu itu.
Biarkan dia bicara.
Terima kasih telah bertanya tentang ayahku.
Aku rindu dia.
Meliot langsung merasa nyaman.
Dia berbicara kepada makhluk burung hantu dengan kebaikan.
Makhluk burung hantu saling memandang, terkejut.
Melihat betapa percaya diri dan lembutnya dia.
Aku ke sini untuk minta bantuan kalian.

mohkon kamu membantu
Tapi Meliadlah yang harus mengimbangi mereka.
Saat mereka melompat ke pondok mungil.

Saat makhluk burung hantu sedang memperbaiki atap.
Meliad dengan cermat mencari makanan di dapur kecilnya.
Akhirnya, dia menemukan sepotong roti dan tanpa pikir panjang.
Dia membaginya menjadi empat bagian.
Masing-masing untuk Sonny, Dodger, Squill, dan Doc.
Dia tidak punya makanan untuk dirinya.
Ketiga makhluk burung hantu memakan roti dengan sepenuh hati.
Meliad sendiri lapar.
Tapi dia puas mengetahui Sony dan ketiga makhluk itu tidak akan tidur dengan perut kosong.
Sony, menurutmu aku harus meminta mereka untuk tinggal?
Aku bisa memberi mereka tempat tidurku.
Lagi pula hujan sangat deras.
Mungkin aku bisa menawarkan mereka untuk tinggal di gudang.
Oh, Sony, kau selalu hebat dalam memberi nasihat.
Meliad bersikeras agar makhluk burung hantu tinggal di gudang di luar pondok itu.
Anak yang lembut ini tidak hanya dengan hormat mengundang tetangganya.
Tapi juga memberi mereka semua.
Makanan yang dia miliki dan tempat berlindung untuk malam itu.
Mereka mengangguk dan pergi ke gudang.
Ketika Meliad kembali ke dapur.
Dia terkejut menemukan dua potong roti segar di atas meja.
Tidak akan aku lewatkan ini.
Meliad makan setengah roti dan menyimpan sisanya untuk tamunya.
Dia senang bahwa sekarang dia memiliki makanan untuk ditawarkan untuk sarapan juga.
Saat Meliad keluar untuk menutup pintu pondoknya.
Ada kejutan lain yang menunggunya.
Sekeranjang benang dan juga jarum.
Hmm, mungkin pembantuku menyimpan ini di sini.
Mereka memakai pakaian robek.
Mereka mungkin ingin aku menjahit baju baru untuk mereka.
Tapi malu untuk bertanya.
Tapi Sony, kita akan membantu mereka, bukan?
Sama seperti mereka membantu kita.
Melia terjaga sepanjang malam membuat pakaian dari benang.
Pada dini hari, dia menyimpan gaun-gaun itu di depan pintu gudang.
Gaun itu memiliki nama para pembantunya.
Karena lelah menjahit, Melia tertidur lelap.
Sedikit yang dia tahu bahwa Chini sedang menunggu tepat untuk waktu itu.
Oh, mengapa pintu rumah ini kecil sekali?
Karena pintu itu untuk kucing, kau jenius.
Mari kita berbisnis, baiklah.
Meliot, kau telah melakukannya dengan baik.
Sekarang kami akan menunjukkan siapa kami sebenarnya.
Saat Melia terbangun, dia mendapati dirinya berada di negeri asing.
Selamat datang di dunia tersihir.
Kami membawamu ke sini untuk menceritakan kisah peri.
Katakan, Meliot, apa kau tahu mengapa kota ini disebut Saldo?
Tunggu, kau siapa?
Ah, betapa konyolnya kita. Aku Timmy dan ini Jinny.
Dan kami ingin berbicara tentang tiga peri yang telah kau lindungi.
Aku harap kita punya waktu, Meliad, tapi kau harus segera bangun dan.
Tunggu, Dog, Squill, dan Dodder adalah peri?
Tini menjelaskan kepada Meliad bahwa ada dua jenis peri di Saldo.
Sanis, itu peri matahari.
Dan Marses itu adalah peri perairan.
Keduanya yang sekarang sedang berperang.
Perang di antara para peri. Aku belum pernah mendengar hal seperti itu.
Itu karena belum pernah terjadi di saldo sebelumnya.
Saldo berarti keseimbangan.
Itulah tujuan dari kota ini.
Sanis dan Marses hidup seimbang satu sama lain.
Tapi perlahan ego mereka mengambil alih.
Martians berpikir bahwa air terjun dan genangan air adalah hal terbaik untuk planet ini.

Sedangkan para Sani berpikir bahwa matahari adalah hal terbaik yang pernah terjadi.
Tapi bukankah keduanya penting?
Itulah yang menjaga keseimbangan tidak hanya di kota ini, tapi di seluruh planet.
Tapi sepertinya mereka melupakan itu semua.
itu keseimbangan tubuh
Keseimbangan tubuh dan pikiran kita sehat.
Ketidakseimbangan menyebabkan banyak emosi yang tidak bijaksana seperti ego yang kini merusak kota Saldo.
Menurutmu mengapa kita belum melihat matahari sejak berbulan bulan?
Rawa-rawa menghalangi matahari.
Tini dan Chini menjelaskan mengapa Dodder, Squill, dan Dog terlihat seperti itu.
Itu angin barat.
Dia mengembara dengan menyamar sebagai burung gagak yang agung.
Oh, dia terlihat sangat cantik.
Tapi Squill, Dog, dan Dodder mengolok-ngoloknya.
Ratu marah dan mengutuk mereka sehingga mereka terlihat berbeda dari yang lain.
Kutukan itu akan hancur hanya jika seseorang memperlakukan mereka dengan lembut dan menjahit pakaian mereka karena kekaguman.
Jadi, saat kami menyadari bahwa kau telah mengundang mereka dan memberi mereka makan.
Satu-satunya yang harus kau lakukan adalah menjahit pakaian mereka dengan benang muslin peri.
Kalian yang menyimpan keranjang di depan pintuku.
Cini menjelaskan bahwa tidak hanya kemurahan hati Meliad yang dapat membantu.
Tapi karena Dodder, Dog, dan Squill menyukai Meliad.
Mereka mungkin dapat mendengarkannya dan meminta maaf kepada angin barat.
Mereka pasti sudah menerima pakaiannya sekarang.
Dan segera setelah kutukannya hilang, ketiga Sunny akan mengejar angin barat lagi.
Kami dapat membawamu ke sana sekarang.
Meliad mengangguk dan bertekad untuk mengembalikan keseimbangan di saldo.
Cini dan Tini membawa Meliad ke padang rumput tempat angin barat ditangkap oleh ketiga Sunny.
Meliad, apa yang kau lakukan di sini?
Angin barat berbahaya. Sini, bawa dia pergi.
Kaulah yang telah mengurungnya. Dia bukan orang yang salah di sini.
Aku tahu kau peri matahari, dan aku tahu kau telah menderita.
Tapi kau menertawakannya karena dia terlihat berbeda.
Itu tidak benar. Tidak ada yang lebih penting dari yang lain.
Kita semua memiliki peran untuk dimainkan.
Dia benar, Marses dan Sunny berhenti memainkan peran mereka dan lihat apa yang terjadi pada kota ini.
Kau dan angin barat sama-sama penting.
Dan keseimbangan kalianlah yang membuat planet ini sehat dan bahagia.
Dodder, Dog, dan Squill menunduk malu atas tindakan mereka.
Meliad dengan berani berjalan ke kandang gagak.
Membuka pintu, membebaskan gagak.
Gagak berubah menjadi angin barat dan membungkuk ke Meliad.
Aku tidak pernah mengalami kebaikan seperti itu.
Kau benar. Kami tidak pernah menyadari bahwa permusuhan kami merugikan planet ini.
Tanah ini telah diguyur hujan selama berbulan-bulan sekarang.
Dan kita melihat kerusakan yang dapat ditimbulkan oleh ego kita.
Kami memohon maaf pada Ratu dan Meliad.
Aku perintahkan rawa-rawa untuk membuka blokir matahari.
Hujan akhirnya berhenti dan matahari kembali menyinari kota saldo.
Meliad dengan aman dibawa kembali ke rumahnya.
Di mana Sony telah menunggunya dengan penuh semangat.
Marshes dan Sanis memulihkan keseimbangan di kota.
Dan bersumpah untuk tidak pernah membiarkan ego mereka menghalangi tugas mereka terhadap manusia.
Tapi mereka selalu ingat manusia.
Dialah yang membantu menjembatani kesenjangan dengan kemurahan hati dan cintanya.